Tenaganya kuat sekali.
Itu seperti yang aku lihat pada mata Kakang Dwi Pangga.
Apa yang terjadi dengan Ratih dan Kakang Dwi Pangga?
Keduanya menyerang seperti sedang tidak sadarkan diri.
Adalah seorang yang terhormat.
Dia tidak akan pernah melakukan tindakan bejat.
Seperti yang kau katakan tadi.
Pantas saja kau membelanya.
Karena dia adalah junjunganmu, kan?
Aku tidak akan pernah membelanya.
Kalau memang bukan itu kenyataannya.
Seperti apa yang kualami sehari-hari.
Saat ini aku menjadi seorang tawanan.
Siapa yang telah mengatakan
Kalau Raden Dyah Wijaya adalah ayahmu.
Kamu tidak perlu tahu siapa yang mengatakan padaku.
Itu bukan urusanmu.
Kalau memang Raden Dyah Wijaya adalah ayahmu.
Lalu siapa ibumu?
Kau juga tidak perlu tahu siapa itu.
Jika putriku masih hidup.
Sama bencinya ia kepadaku.
Seperti ia membenci Raden Wijaya.
Kalau saja dulu aku tidak menyia-nyiakan.
Dinda Tunjung Biru.
Aku tidak akan dihantui rasa bersalah.
Kamu itu jangan terlalu banyak bicara sama dia.
Ada yang ingin aku bicarakan sama kamu.
Juga pasukan.
Dikatakan Sakauni.
Jangan ganggu dia.
Jangan campur urusan kami.
Kamu saja yang pergi.
Aku sebenarnya cinta sama kamu, Kakak.
Gunakan untuk keperluanmu.
Dan juga keluargamu.
Suaranya seperti aku kenal.
Ini semua juga salah kamu, Kakak.
Andai saja kamu tidak menolak cintaku.
Pasti ini semua tidak akan terjadi.
Bangunlah, Nyi Ratri. Ayo, ayo, pergilah ke kamar Kakang Kamandanu.
Dari Ratih.
Kakang Ronggolawe. Maafkan saya, Raden. Saya hanya
Menjalankan perintah. Perintah? Perintah.
Saya diberi tugas.
Prabu Kertanegara untuk mengawal.

Aku bersama Paman Halayuda.
Dan juga Ki.
Kami akan pergi ke utara.
Kami telah mendengar.
Pasukan Paman Banyak Kapuk telah tertangkap.
Dan kami ingin membebaskan mereka.
Benarkah itu, Raden?
Ini harus dilakukan secepat mungkin.
Karena istana Singosari sangat jelas akan menjadi lemah.
Jika kekurangan pasukan.
Apakah Kakang bersedia?
Saya bersedia, Raden.
Bunuh dia sekarang juga.
Dia hampir saja membunuh suamiku.
Itu dia sekarang.
Apa yang kamu lakukan, Ratih?
Sepertinya aku tahu apa yang terjadi.
Tenaganya kuat sekali.
Sorot mata Ratih.
Itu seperti yang aku lihat pada mata Kakang Dwi Pangga.
Apa yang terjadi dengan Ratih dan Kakang Dwi Pangga?
Keduanya menyerang seperti sedang tidak sadarkan diri.
Sepertinya ada kekuatan jahat yang sedang mengendalikannya.
Aku tidak mau mengambil resiko.
Salah pukul seperti sebelumnya.
Akan aku ringkus Ratih.
Aku tidak menyangka.
Ternyata siasatku berhasil juga.